Wisata alam merupakan salah satu pilihan mengisi liburan.
Grafika Cikole yang berada di kawasan Lembang, Bandung.
Memberikan pengalaman wisata di ruang terbuka yang menyenangkan.
Di kawasan hutan pinus seluas 8,2 hektar.
Grafika Cikole menawarkan pilihan wisata alam.
Berbagai permainan ditawarkan.
Seperti team building.
Dan jembatan gantung.
Sebagai penunjang fasilitas wisata.
Grafika Cikole juga menyediakan restoran.
Saung tempat makan, dan penginapan.
Kami menawarkan kegiatan adventure.
Terutama di outbound.
Intinya pertama kali.
Kita tawarkan kepada siswa-siswa sekolah yang liburan.
Namun belakangan ini banyak juga corporate yang memang.
Mengikuti outbound outbound di tempat kami.
Keunikan tempat menginap di Grafika Cikole.
Menjadi sebuah daya tarik.
Di sini kita bisa menginap di tenda.
Selain kamar pondokan.
Ada 52 tenda dengan kapasitas 4 orang.
Ada pula 28 pondokan.
Dengan kapasitas 6 orang.
Dari mulai Rp400.000.
Pengunjung dibuat betah untuk menikmati alam.
Di alam terbuka kayak gini kan.
Hijau, enak aja gitu ngeliatnya.
Asik banget kalau misalnya di alam terbuka gini tuh.
Kita bisa menghirup udara segar kayak gitu.
Pengunjung pun bisa bersuap foto atau selfie.
Sekedar jalan-jalan menikmati suasana.
Berada di ketinggian 1.400 meter di atas permukaan laut.
Dengan suasana yang asri.
Sejenak kita bisa melupakan penatnya keseharian.
Dan menyegarkan kembali pikiran.
Jika Anda menginginkan wisata alam yang aman,
Nyaman, dan menyenangkan.
Maka Cikole Grafika bisa menjadi pilihan.
Wilam Nasution, Bandung.